Sebuah bus antar kota antar provinsi jurusan Cikarang Merak ludes terbakar di Jalan S. Parman Slipi, Jakarta Barat, Jumat pagi.
Api diduga berasal dari dinamo AC yang terbakar. Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa tersebut.
Peristiwa ini bermula saat bus tersebut telah menurunkan beberapa penumpang di depan Plaza Slipi Jaya.
Ketika bus akan melanjutkan perjalanan, muncul percikan api dari mesin di bagian kiri bus dan langsung membesar.
Petugas pemadam kebakaran membutuhkan hampir 1 jam untuk memadamkan api yang diduga berasal dari dinamo AC yang mengalami korsleting.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa tersebut, namun arus lalu lintas dari Slipi Jaya menuju Grogol tersendat.
Kasus ini selanjutnya ditangani unit kecelakaan lalu lintas Polres Jakarta Barat.
Asap atau gimana? Sebelumnya langsung asap, langsung api udah.
Oh, nggak ada gejala asap-asap dulu nggak, asap langsung keluar api.